Siapa nih di sini yang sama seperti saya suka memanaskan makanan?
Ya, biar hangat, nikmat, dan tidak mubazir ya.
Tapi sebenarnya apakah memanaskan makanan itu baik untuk kesehatan?
Langsung saja kita tanyakan saja yuk.
Aku tuh lebih suka makanan yang agak hangat ya.
Jadi kalau misalnya memang makanan agak dingin dikit.
Kalau manasin makanan itu tiap hari sih aku panasin.
Karena biasanya kalau masak tuh secukupnya langsung habis.
Sayang ya mubazir.
Terus yang kedua masih layak untuk dikonsumsi.
Jadi masih kita coba.
Panasin dan kita makan lagi.
Jadi bukan saya saja nih yang ternyata suka memanaskan makanan untuk dikonsumsi lagi.
Meski makanan hangat terasa lebih nikmat.
Ternyata memanaskan makanan yang sudah menginap di lemari es.
Dapat mengurangi gizi dari makanan itu sendiri loh.
Ada makanan yang dapat dipanaskan hingga dua kali setelah proses pemasakan.
Tapi ada pula yang idealnya tidak boleh dipanaskan.
Selain itu, makanan juga tidak boleh dipanaskan secara berlebihan.
Karena komposisi protein dan vitamin dalam makanan yang telah dimasak.
Dapat berubah ketika dipanaskan berulang-ulang kali.
Jenis makanan yang dihangatkan biasanya jenis makanan yang bersantan.
Ya, seperti opor,
ya berasal dari protein
kemudian jenis makanan yang dipanaskan yang dihidupkan yang dipanaskan yang dipanaskan
ya berasal dari protein kemudian jenis makanan yang dipanaskan yang dipanaskan yang dipanaskan
Makanan yang tidak disarankan dipanaskan adalah sayur-sayuran.
Nanti vitaminnya akan berkurang atau hilang sama sekali.
Sebelum dihangatkan, makanan juga sebaiknya dikeluarkan dulu dari lemari es selama 5 sampai 10 menit.
Sampai mencapai suhu ruangan.
Dan untuk sayur bayam dan sayur berwarna hijau lainnya.
Lebih baiknya dikonsumsi langsung setelah proses pemasakan.
Namun jika memang harus dipanaskan, tidak boleh ya sampai mendidih.
Atau sayur berubah warna menjadi terlalu gelap.
Sebelum memanaskan makanan yang sudah menginap di lemari es,
Makanan tersebut juga harus dipastikan belum berlendir, berubah bau, ataupun asam. Lorenzi Agata, Aryo Asmoro.